Jangan mentang-mentang ini perusahaan keluarga terus lo bisa seenak-enaknya ya.
Santai aja lagi, Sat. Nggak cuma makan kok.
Oh, lo berani membantah teguran dari atasan ya?
Lo lupa siapa pimpinan di perusahaan ini?
Kalau lo nggak suka sama teguran gua, lo boleh keluar dari perusahaan ini.
Pak.
Setuju dengan konsep iklan yang saya ajukan?
Udah kalau gitu nanti siang saya tunggu di kantor ya, Pak ya.
Kita akan bicarakan lebih lanjut lagi gimana?
Baik, Pak. Saya tunggu.
Terima kasih banyak, Pak.
Tadi klien yang baru kita omongin.
Telepon saya, katanya dia setuju dengan konsep iklan yang kita ajukan.
Dan nanti siang dia akan datang ke kantor.
Untuk membicarakan masalah kontrak kerjasamanya.
Bapak benar-benar
Lagi-lagi tembus satu klien besar yang kita hadapi, Pak.
Padahal Bapak baru sehari jadi pimpinan.
Ini semua berkat kalian juga.
Kita jangan terlalu senang dulu.
Masih banyak klien-klien yang harus kita jaring.
Suatu saat perusahaan kita ini.
Akan menjadi perusahaan iklan di jajaran paling atas.
Kalian percaya sama saya.
Aku punya kabar gembira untuk Mama.
Kabar gembira apa?
Aku baru dapat klien besar, Ma.
Dan kayaknya masih banyak klien-klien lain yang pengen kerjasama sama perusahaan kita.
Aku tambah yakin, Ma.
Kalau aku bisa bikin perusahaan kita ini tambah besar.
Sayang, Mama saking gembiranya sampai teriak.
Sayang, Mama tuh gak pernah ragu-ragu sama kamu.
kamu selalu jadi yang the best

Gak ada tandingan.
Coba dari dulu dulu kamu jadi pimpinan perusahaan.
Pasti perusahaannya udah maju dari dulu-dulu.
Sayang, selamat ya.
Pokoknya kamu harus tetap semangat.
Mama selalu mendukung kamu.
Maju terus, pantang mundur.
Udah, Mama nggak usah khawatir.
Makasih banyak ya, Ma ya.
Aku udah gak sabar ngerasain resep cinta dari sang pacar.
Banget sih.
Kayak suara Dewi.
Aku udah masak, masa harus suapin juga?
Aku udah berhasil merebut posisi Andre di perusahaan ini.
Dan sekarang udah saatnya.
Untuk aku merebut Dewi dari Andre.
Aku nggak mau ngalah lagi.
Sekali.
Bukannya kerja, lu malah enak-enakan di sini.
Lo jangan mentang-mentang ini perusahaan keluarga.
Terus lo bisa seenak-enaknya ya?
Santai aja lagi, Sat.
Nggak cuma makan kok.
Lo berani membantah teguran dari atasan ya?
Lo lupa siapa pimpinan di perusahaan ini?
Kalau lo gak suka sama teguran gue,
Lo boleh keluar dari perusahaan ini.
Toh kontribusi lo sama perusahaan ini juga nggak gede-gede amat kan?
Jadi kita juga nggak bakal kehilangan lo.
Dewi, aku kerja dulu ya.
Ini nanti kamu beresin ya.
Saya kerja dulu, Pak Satria.
Wi.
Udah lama kita nggak ngobrol.
Aku nggak nyangka kamu bisa berbicara sekasar itu.
Kamu betul-betul berubah ya.
Sebetulnya masalah kamu apa sih?
Kamu gak suka dengan keadaan sekarang?
Kamu masih marah sama Tante Tanti karena dia nggak sengaja bikin kamu buta?
Sampai kapan kamu akan menyimpan rasa dendam?
Kamu itu nggak ngerti.
Kamu nggak ngerti kalau.
Aku nggak nyangka, Sat.
Kamu benar-benar bukan Satria yang dulu.
Mungkin benar aku berubah.
Tapi aku sudah banyak kehilangan, Wi.
Dan mulai saat ini,
Aku nggak mau lagi selalu pasrah dan cuma diam.
Aku nggak mau lagi cuma jadi pihak yang mengalah.
Ingin serius, banyak godaan.
Kita harus bikin perayaan.
Aku punya ide.
Gimana kalau kita bikin selamatan untuk merayakan pengangkatan Satria sebagai pemimpin perusahaan?
Sekalian juga untuk keberhasilan proyeknya Satria.
Mama setuju nggak?
Mama kasih jempol.

Kalau gitu nanti Mama akan urus semuanya.
Dan kamu juga harus siap-siap ya.
Mungkin ada yang bisa aku bantu.
Andre sama Tanti nggak usah repot-repot.
Gak usah sibuk-sibuk ngebantuin.
Aku berharap semoga kalian berdua nggak ada.
Di acara tersebut nanti.
Kalian suka GR deh ah.
Tapi wajar kan kami bantu-bantu.
Kami kan masih keluarga.
Jangan main dukun.
Tanti cantik, kamu udah pikun.
Tanti, kamu ingat nggak?
Kamu itu sudah bikin
Satria buta dan menderita.
Nanti kalau kamu ada di acara itu,
Terus nusuk Satria dari belakang. Zup!
Jangan-jangan acara bisa rusak.
Tante Indi udah dong.
Jangan bahas itu terus.
Mama kan nggak sengaja.
Sampai kapan tante itu mau nyalahin mama?
Sampai mama kamu meninggal kali ya.